Ibu, jualan apa ini, Bu?
Karena menjatuhkan putusan yang bertentangan.
Tali silaturahmi antar masyarakat Indonesia.
Kenapa? Karena unsur tech itu membuat growth-nya lebih tinggi.
Agar tidak sampai terkena penyakit ginjal kronis.
Tak hanya tentang cara membudidayakan aloe vera, tetapi juga cara mengolah serta mendapat manfaat dan khasiatnya.
Lalu gimana membangun sistem pencegahan agar tak terulang?